Perhatian sama aku.
Aku nggak boleh ketemu dengan Billy.
Dan dia bisa lakukan apa saja.
Terima kasih ya, Bu.
Memangnya.
Bu Naya sudah dapat kontrakan baru.
Saya sementara ini tinggal dulu.
Di panti asuhan Pelita Bunda.
Ya udah Bu Naya hati-hati ya.
Makasih ya, Bu.
Kamu main duluan aja.
Aku bawa tasnya.
Gak usah, ini berat.
Biar tante aja yang bawa.
Ya udah, aku gandeng aja ya.
Akhirnya Mbak Naya kembali lagi ke sini.
Anterin Tante Naya ke kamar ya.
Silakan Mbak Naya. Mari, Bu.
Kok adek Tasya.
Sama ibu ya.
Selamat datang di kamarnya, Tante.
Bagus sekali, Nak, kamarnya.
Tante bisa beresin.
Gak usah, Tante.
Biar aku aja.
Kasurnya udah beres.
Terima kasih, Nak.
Tante duduk aja.
Iya, tante duduk ya.
Semoga Tante betah ya di sini.
Tante pasti betah tinggal di sini.
Kan ada si cantik ini.
Yang akan nemenin tante.
Kenapa setiap kali aku melihat anak ini,
Aku selalu ingat sama Bening.
Kok mukanya tiba-tiba sedih gitu?
Nanti Aura bakal jaga rahasia Tante.
setiap tante lihat kamu
Bener ya.
Setiap

Itu ingat terus sama anak.

Dan sampai sekarang tante cari tapi belum bisa menemukannya.
Maaf, Nak.
Jangan sedih lagi ya.
Aku yakin kok suatu saat nanti pasti tante bakal ketemu sama anak tante.
aku yakin kok suatu saat nanti pasti tante bakal ketemu sama anak tante

Makasih, Nak. Udah disemangatin tantenya.
Kalau boleh tahu nama anak tante siapa?
Maaf ya Mbak Naya, Ibu mengganggu.
Sayang, kita keluar yuk biar Tante Nayanya istirahat.
Aku keluar dulu ya.
Ya Allah, izinkanlah hamba bertemu kembali dengan Bening.
Izinkanlah hamba kembali memeluk Bening.
Mendengar tawanya kembali.
Ya Allah, kapan aku ketemu sama Bunda ya Allah?
Aku kangen sama Bunda.
Kalau Bunda udah gak ada.
Tunjuklah pada aku, ya Allah.
Tapi apabila Bunda masih hidup, aku pengen ketemu sama Bunda.
Pertemukanlah Bening dengan Kanesa.
Agar penyakitnya bisa sembuh.
Kalau Bunda udah gak ada.
Rujuklah pada aku, ya Allah.
Tapi apabila Bunda masih hidup,
Aku pengen ketemu sama Bunda.
Bunda sama siapa?
Album biru.
Kita udah berpisah, nak.
Kamu udah bahagia dengan keluarga baru kamu sekarang.
Lupakan Bunda, Nak.
Tapi Bunda akan selalu mendoakan kamu dari sini.
Mau ke mana kamu malam-malam?
Aku harus cari bunda aku.
Kalau sampai suami saya nanya sama saya terus gimana?
Nanti dikiranya saya itu ngusir kamu.
Ayo masuk ke dalam.
Kalau kamu kayak gini terus, saya akan kurung kamu di kamar ya.
Sana masuk ke kamar kamu.
Kok kamu senyum-senyum sih?
Tadi tante kan nolongin aku.
Tandanya tante perhatian sama aku.
Berarti tante marah kayak gini tapi tetap perhatian sama aku.
Ngomong apa sih kamu?
Aku harap.
Gisel bisa nerima.
aku sliding dan lehko
tempat kalian ikut